Banyak masyarakat. Nah, bagaimana Kontras melihat dilaksanakannya eksekusi mati tahap ketiga ini? Saya pikir kita tetap sama pada posisi bahwa kita menolak hukuman mati.
Menolak hukuman mati itu artinya bukan kita menolak hukuman buat para penjahat.
Kita tetap mau ada hukuman justru, tetapi harus manusiawi.
Menurut kami hukuman mati itu bukan tindakan yang tepat.
Selain dia bertentangan dengan satu nilai soal.
Hak untuk hidup ya.
Kita percaya bahwa hidup itu dari Tuhan dan Tuhan pula yang harusnya mengakhiri.
Bukan manusia yang menentukan.
Itu sesuatu yang absolut.
Kedua, konstitusi, saya masih meyakini konstitusi Indonesia itu menjamin.
Meskipun penafsirannya banyak diselewengkan oleh banyak orang.
Termasuk para ahli hukum yang mengatakan bahwa boleh mengeksekusi atau boleh menerapkan hukuman mati.
Meskipun hak untuk hidup dijamin.
Yang berikutnya lagi kita punya pandangan bahwa.
Eksekusi hukuman mati itu sistem hukum di satu zaman yang sangat otoritarian.
Sejak zaman-zaman pertengahan, abad pertengahan.
Untuk menunjukkan kekuasaan si penguasa, menakut-nakuti.
Hari ini zaman sudah makin canggih dan kompleks.
Jadi determinatif ya mencegah sebuah kejahatan itu tidak.
Dengan cara menunjukkan keberingasan.
Dia harus lewat sistem pencegahan.
Tidak ada studi yang menunjukkan bahwa hukuman mati itu menekan angka kejahatan.
Singapura menerapkan hukuman mati.
Punya hukum soal hukuman mati.
Tapi kejahatan itu minim di Singapura karena sistem pencegahannya.
Bukan karena orang takut semata-mata pada soal hukuman matinya.
Nah, jadi tidak ada studi yang mengatakan hukuman mati itu punya efek.
Indonesia kalau memberikan hukuman mati juga harus memastikan proses hukum itu ditempuh dengan baik.
Kita lihat banyak kasus hukuman hukuman mati itu proses hukumnya penuh dengan kecacatan.
Baik, apa poin-poin kelemahan ataupun kecatatan yang Anda maksud, Mas Haris?
Misalnya saya baru merilis satu catatan tentang pertemuan saya dengan Freddy Budiman 2 tahun lalu.
Saya kebetulan datang, bukan kebetulan.
Saya memang datang ke Nusa.
Kambangan, ketemu dengan beberapa narapidana di sana, mereka bercerita tentang kasus-kasusnya.
Ada yang kita follow up dan lain-lain. Termasuk waktu itu yang minta ketemu saya orang namanya Freddy Budiman.
Gitu. Pertemuan saya dengan Freddy Budiman itu disaksikan oleh kepala LP, oleh pendamping rohani.
Dan lain-lain berapa orang. Dia menceritakan misalnya bagaimana dia bilang dia secara
Psikologis dia mengatakan secara verbal, saya siap, saya tahu saya penjahat, saya tahu saya.
Bandit, dia bilang seperti itu. Tapi dia menjelaskan, ini yang menjadi catatan penting. Kejahatan seperti
Narkoba itu kejahatan yang sistemik. Dia menyebutkan bahwa ada orang-orang di balik institusi yang
Membantu dia mendatangkan narkoba itu ke sini. Gitu. Nah, terus dia bilang kenapa cuma saya dan
Supir truk yang bawa narkoba itu yang Baik, apakah juga disampaikan orang-orang
Tersebut siapa yang dimaksudkan oleh Freddy Budiman? Dia sebut dari misalnya dari BNN, dari.
Mabes Polri, dari Bea Cukai gitu ya. Dia bilang, saya kan mau datangkan, saya mau datangin barang.
Yang banyak besar gitu. Ya saya harus acarain gitu. Terus orang-orang itu yang dibalik telepon dari.
Beberapa institusi itu minta atau nitip harga, bahasanya begitu. Dia bilang saya nggak pernah takut sama.
Menitip harga karena mereka nitipnya 10.000, ada yang 30.000. Dia tanya sama saya, Pak Haris tahu nggak?
Berapa harga barang per butirnya yang saya dapat itu dari pabrik? Saya bilang 50.000. Dia bilang.
Salah, Pak. Cuma 5.000 perak. Dan saya jual barang itu di Indonesia harganya 200.000 sampai 300.000 rata.
Range-nya begitu. Jadi kalau orang mau nitip 10 ribu, 20 ribu, 30 ribu, dia bilang saya nggak pernah takut. Gitu. Dengan modal yang kecil, dapat untung besar, saya bisa.
Di CNN. Silakan Mas Haris.

Besar tuh. Bintang 2, dan si bintang 2-nya ada di samping kiri saya.
bahwa ia juga atau ada keterlibatan dari oknum bnn begitu
Dan di belakang itu isinya barang narkoba semua.
Nah, dia menyebutkan ini semua dalam konteks.
Ini gimana nih gitu, selain nggak adil, kok membongkarnya setengah.
Setengah-setengah dan.
Dia bicara begini.
Dieksekusi, tapi yang seperti ini terus ada kan juga nggak bagus.
Dia bilang gitu. Nah, saya nggak tahu udah eksekusi belum tuh malam ini.
Saya udah tadi udah nonton TV, akhirnya saya putuskan untuk malam ini saya nggak mau nonton TV.
Tapi menurut saya begini, saya juga sudah bicara sama yang saya anggap orang yang punya akses ke presiden.
Saya juga ditelepon sama Pak Slamet ketika saya rilis tulisan saya, keterangan saya.
Kita diskusi dengan baik dengan Pak Slamet.
terus dia bilang gimana ya
Saya bilang sama Pak Johan Budi ya, yang ke istana.
Tapi kalaupun Anda tetap mengeksekusi, semua pemerintah ini silahkan.
Tapi bagaimana Anda mau bongkar satu kejahatan kalau
Satu elemen kejahatannya yang bisa menjadi memberikan informasi dieksekusi.
Nah, itulah titik kelemahan dari satu hukuman mati.
Hukuman mati itu kan biasanya dikasih buat penjahat atau kejahatan yang sangat berat.
Biasanya kejahatan yang berat itu biasanya dilakukan secara bersama-sama.
Kalau yang lain belum terungkap, yang satu sudah, yang punya informasi sudah dieksekusi.
Lalu bagaimana mengungkap yang lain?
Kalau nanti keungkap dan ternyata beban kejahatan pada orang yang sudah dieksekusi.
Itu tidak sebesar atau tidak semestinya yang mendapatkan hukuman mati.
Kan orang itu sudah mati, tidak bisa dihidupkan lagi.
Jadi singkatnya bahwa ada campur tangan konstitusi dalam hal ini.
Dikatakan oleh Freddy adalah BNN begitu dalam hal peredaran narkoba.
Jadi tidak ia sendiri bersama dengan kurir-kurir lainnya.
Nah, kalau kontras katakanlah menentang hukuman mati.
Jadi apa menurut Anda, Mas Haris?
Hukuman yang paling tepat untuk para gembong-gembong narkoba ini.
Karena kita tahu bahwa ini dilakukan pemerintah mengatakan.
Karena untuk menekan Indonesia untuk tidak lagi mendapat predikat Indonesia darurat narkoba begitu.
Saya mulai dari yang terakhir dulu.
Sudah dua eksekusi bergelombang dilaksanakan.
Saya pikir message-nya sudah didapat.
Namanya penjahat, apa pun resikonya, dia cari uang, dia butuh uang.
Ya pasti terus saja berbisnis.
Nah, jadi bukan soal memberikan message kepada penjahat supaya nggak dituntutin lagi.
Namanya gembong narkoba, dia kan duduk santai di Hawaii mungkin atau di mana, kita nggak ngerti.
Dia menggunakan orang-orang yang butuh duit untuk datang ke sana.
Untuk membawa narkobanya masuk ke sini.
Jadi buat saya adalah soal pencegahannya dulu.
Jadi mau ngomong hukuman itu dimulai dari pencegahan kejahatan itu.
Yang kedua, kalaupun sampai dia melakukan.
Ada kurir, operator, apa pun lah ya.
Atau bahkan bandarnya sendiri yang bawa ke sini, ketangkep.
Proses hukumnya harus bagus.
Itu yang kedua.
Alternatif apa penghukumannya?
Ya bisa, bisa dihukum seumur hidup.
atau dihukum ratusan tahun barangkali.
Ya silakan aja didiskusikan.
Ini tantangan kita bersama.
Tapi jangan semata-mata melihat soal menanggulangi narkoba hanya pada.
Oke, biarin masuk.
Sampai sini, sampai di sini terus langsung dihukum.
Usahain hukuman mati.
Nah, Kita kayak nggak ada filter atau proteksi untuk mengurangi atau menahan laju kejahatan ini. Baik, terima kasih.
Baik, Mas Haris Azhar, terima kasih.
Maaf karena waktu kita terbatas.
Tapi terima kasih karena telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.